Semua negara sekarang ini berada pada keadaan yang tidak mudah.
Dari Sekjen PBB menyampaikan,
Dari IMF, dari Bank Dunia menyampaikan.
Bahwa akan ada 60 negara yang akan ambruk ekonominya. Dan sekarang sudah mulai satu persatu. Pernyataan Presiden RI Joko Widodo tersebut mengacu pada kondisi perekonomian dunia yang dihadapkan dengan ancaman keterpurukan ekonomi atau resesi akibat krisis global yang melanda.
Dampak dari sejumlah peristiwa seperti pandemi COVID-19, konflik negara, dan lainnya. Pemerintah berulang kali menyatakan Indonesia harus waspada terhadap ancaman keterpurukan ekonomi atau resesi, khususnya bidang industri yang memiliki rantai pasok berskala global. Industri otomotif menjadi salah satunya yang harus waspada.
Karena turut menjalankan ekspor dan impor dalam rantai pasok penjualan produk kendaraannya. Sejumlah pemegang merek dalam industri otomotif yang aktif dalam kegiatan impor dan ekspor.

Menjalankan PR dengan baik lah gitu kan, kayak pandemik udah ditekan dengan baik seperti itu kan. Dan kepercayaan customer juga naik sih gitu. Memang mungkin bisa ya seperti tadi.
Tom datang, ya tadi Pak Angga datang, datang, tapi kita siap hadapin lah, apa pun yang terjadi seperti itu. Kalau melihat pengalaman penjualan sampai bulan Juli.
Sepertinya mudah-mudahan ini benar ya.
Tren dari market otomotif masih cukup stabil, masih cukup baik.
Jadi kalau dibandingkan dengan tahun lalu,
Full year market kan di bawah 900 ribu.
Jadi harapan kami ekonomi masih stabil.
Karena memang kita didukung juga negara kita banyak ekspor komoditi juga.
Mudah-mudahan kita bisa market di atas 900 ribu ya.
Kesiapan para pelaku industri otomotif.
Juga didukung dengan pernyataan dari Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Yang menyebut industri otomotif justru jadi salah satu tulang punggung.
Pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Disampaikan oleh Airlangga Hartarto.
Dalam pembukaan pameran otomotif GIIAS pada Kamis 11 Agustus 2022.
Menyatakan Indonesia berhasil mencetak pertumbuhan ekonomi.
Pada kuartal kedua tahun 2022.
Kalau kita lihat pertumbuhan ekonomi di tahun ini.
Di kuartal kedua mencapai 5,44%.
Dan pertumbuhan ini menjadi salah satu yang tertinggi.
Dan tentunya berterima kasih kepada salah satu sektor.
Sektor manufaktur sendiri ini kontribusinya mendekati 19%.
Hal ini senada dengan data yang dihimpun oleh Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia.
Yang mencatat adanya peningkatan angka penjualan produk kendaraan pada tahun

sebenarnya penjualan kendaraan adalah hal yang sangat penting

Sementara itu, untuk penjualan kendaraan secara retail,
Dari dealer ke konsumen pada periode Januari hingga Juli 2022.
Gaikindo mencatat ada kenaikan sebesar 20,8%.
Dibanding periode yang sama di tahun 2021.
Airlangga juga menambahkan, pemerintah berharap semangat optimisme pada industri otomotif.
Bisa turut menular serta mendukung geliat sektor industri dan ekonomi lainnya di Indonesia. Albi Pratama,
Robi Bahtiar, Jakarta.